Kamu di rumah sakit sekarang. Kamu pingsan. Kamu kena pendarahan. Bayi kita gimana? Bayinya selamat. Tadi aku bilang sama dokternya kalau kamu
Koran. Bapak membaca koran. Kamu? Tenang aja, saya nggak bakalan ngapa-ngapain kok di sini. Cuma mau lihat-lihat doang. Ya Allah.
Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, ada, Dek, tolong sebentar, Dek. Dek, Mbak, Mbak, Mbak bangun, Mbak, Mbak.
Ini dari konsep yang diajuin sekarang.
Mungkin ada pertanyaan.
Mungkin dari gambarnya mungkin kan bisa dilihat. Bentar, bentar.
Ya udah sekarang saya ke sana.
Maaf untuk sekarang.
Meetingnya ditunda dulu ya.
Istri saya di rumah sakit.
Sus, cepetan Sus.
Suster, cepetan dong.
Itu kan Dewi.
Jangan-jangan Dewi hamil.
Dokter, tolong dok, ini pendarahan, dok.

Nggih. Kandungan.
d xin kita berniungsu
Mas Satria.
Kok kamu ada di sini sih?
Mas Satria sendiri ngapain di sini?
Kebetulan tadi dari rumah teman aku.
Nggak jauh dari sini.
Ini baru aja mau pulang.
Terus kamu sendiri nggak kerja emangnya?
Itu dia, Mas.
Tempat kerja Maya bangkrut.
Berarti sekarang kamu nganggur dong?
Kamu mampir ke kantor aku.
Kebetulan kemarin ada pegawai yang mengundurkan diri.
Siapa tahu kamu bisa menggantikan posisi pegawai itu.
Ini alamatnya.
Ini yang bener, Mas?
Ini, kamu tahu alamatnya kan?
Ini dekat rumah ya, Mas?
Mas Satria bener nih.
Kamu benar loh, jangan sampai gak datang ya.
Nanti ngerinya keburu diganti sama orang lain.
Maya pasti datang kok.
Sekarang mau ke mana?
I
Ya udah, Mai ke sana.
Yaudah, kamu mau pulang juga kan?
jangan sampai kak dateng loh ya
Beneran, aku tunggu.
Dok, denyut jantung janin hampir tidak ada, dok.
Pasiennya kejang-kejang, dok.
Beritahu suaminya sekarang.
Keadaan bayi itu.
Dok, maaf, kondisi
Sangat kritis.
Dok, saya nggak mau tahu sekarang juga dokter harus bantuin mbak itu, dok.
Saya nggak mau sampai ada pengkuretan atau pengguguran kandungan, dok.
Pokoknya mbak itu dan kandungannya harus selamat.
Maaf, dok, saya nyari pasien yang bernama Dewi, dok.
Bapak ini siapa?
Lalu, Mas ini siapa?
Dari tadi saya udah ngomong kan.
Kalau saya itu bukan suaminya Mbak itu, Dok.
Saya ke sini cuma nolongin dia, saya cuma bawa dia.
Dok, Dewinya mana, dok?
Ada di dalam.
Kamu nggak boleh kenapa-napa, Wi. Kamu harus kuat.
Dewi, kamu dengar aku, Wi?
Kamu harus kuat demi anak kita.
Sebaiknya kandungan ibu dikuret saja.
Enggak, Dok. Enggak, Andre.
Jangan, tolong pertahankan kandungan saya, dok. Saya mohon.
Tapi resikonya sangat besar.
Nggak apa-apa, Dok. Saya rela mati asalkan bayi saya selamat.
Duru wa anta arhamur rahimin.
Kamu cek sama klien yang kemarin, konsep iklan yang kita
Sekarang ya, saya mau tahu kabarnya sekarang.
Itu tadi yang di sana.
Sepupunya Dewi, Wi.
Iya, kenapa emangnya?
Dia kerja di sini.
Aduh, sundel bolong makan kuaci.
Mikir dong, pasti dia mata-matanya Victory.
Dia pasti mau nyuri rahasia perusahaan kita.
Mama tuh pikirannya jelek terus ya sama orang.
Maya itu orangnya tidak seperti itu, Ma.
Dan lagian, nggak mungkin Andre sama Dewi itu berbuat curang.
Sat, jangan bilang kalau Mama nggak memperingatkan kamu ya.
Kalau terjadi apa-apa.
Kamu udah makan siang
Nah, kebetulan gimana kalau kita makan siang bareng?
Aku pengen ngajak kamu makan di restoran dekat kantor.
Nasi gorengnya enak banget, kamu harus cobain.
Iya, udah jangan kelamaan mikir.
Kerjanya nanti kan bisa dilanjutin.
Udah, ayo jangan kelamaan.
Gila, tiap hari aku makan kayak gini.
Badan aku bakal cepat melar.
Bisa-bisa perutku tambah besar.
Dan kandunganku kelihatan sama orang lain.
Enggak, enggak.
Mulai sekarang aku harus ngurangin porsi makan.
Dan malah aku harus berhenti makan sekarang.
Biar aku nggak kelihatan kayak orang hamil.
Kamu sama siapa ke sini?
Sorry ya, aku duluan.
Masih ada kerjaan.
Ini makanan kamu belum habis loh, masih banyak.
Masa kamu tinggal begitu aja?
Eh, lu masih berani nongolin muka lu depan Nonila?
lu kalau gak mau tanggung jawab mendingan
Diem dong.
Gak usah didengar, Gustaf emang agak gila.
Tapi emang bener kan Satria yang ngambilin Nonila?
Ngelihat Satria malah jalan enak-enakan sama Maya? Hah?
Ih, tuh kan tambah sakit.
Urusan lo apa sih?
Ikut campur urusan gue.
Siapa sih lo?
Tapi emang bener kan, Non?
Kalau Satria yang ambilin Nonila.
Jangan tinggal diem dong, Non.
Ini sama-sama nggak enak, Non.
Jangan sampai Non.
jangan tinggal diem non
jangan tinggal diem non
jangan tinggal diem non

Diam lo.
Mau nanggung sendirian kek.
Mau nanggung sama siapa itu bukan urusan lo.
Dan kalau emang bapaknya Satria?
Gue gak akan kawin sama dia.
Kalau dia cuma kawinin gue karena kasihan.
Lo tau kenapa?
Karena dia cuma mau kawin sama Dewi.
Ngerti gak sih lo?
Kamu di rumah sakit sekarang.
Kamu kena pendarahan.
Tadi aku bilang sama dokternya.
Kalau kamu itu sayang banget sama bayinya.
Dan aku bilang jangan digores.
Kamu gak usah cerita ya.
Sama ibu, sama mama.
Tentang kejadian ini.
Sekarang gimana aku harus nggak cerita?
Kamu ini kan dirawat di rumah sakit.
Kamu juga nggak mau kan?
Ngeliat orang tua kita berantem terus.
aku mau pergi
Nggak usah mikir itu lagi.
Oh iya, tadi aku di depan.
Aku ketemu sama orang.
Dia itu siapa?
aku juga gak kenal

ke tempat aku ngajar
mungkin dia anak jalanan ya
Tapi dia juga sering datang ke tempat aku ngajar.
Mungkin dia anak jalanan ya.
Orangnya masih di depan.
Aku mau bilang terima kasih.
Nah, itu dia.
Tadi aku mau bilang terima kasih juga.
Aku cari-cari di depan.